Dan sudah terhubung melalui saluran telepon dengan Ayu Makfiroh, mahasiswi Indonesia yang belajar di Wuhan, Tiongkok.
Dan kini sudah berhasil pulang ke tanah air. Selamat sore, Ayu.
Ya, selamat sore.
Ya, Ayu, bisa kembali diceritakan bagaimana kondisi Ayu saat ini dan juga beberapa teman-teman yang sudah kembali ke Indonesia.
Ya, di sini kami yang dari mahasiswa Cina sudah ada beberapa yang udah balik ke tanah air dan alhamdulillah semuanya baik-baik saja. Oke.
dan alhamdulillah semuanya baik baik saja
Sebelum kemudian kembali ke Indonesia, ke tanah air, kondisi terakhir teman-teman di sana seperti apa?
Apakah kemudian memang banyak hal yang.
Dibutuhkan untuk apa namanya, untuk bisa tetap berada dalam kondisi yang aman begitu?
Kalau di Cina, selama semenjak ada virus itu, sekarang kita agak kesulitan untuk mencari makanan.
Karena di sana sudah ada banyak toko-toko yang ditutup gitu, meskipun toko-toko supermarket itu udah banyak yang ditutup.
Posisi saat itu di mana, Ayu? Bagaimana kondisi yang bisa diceritakan kembali?
Kondisi di tempat Ayu waktu itu menetap?
Oh, ya kita menetapnya di dalam asrama.
Cuman kalau setiap sekarang lagi musim dingin, jadi kita liburan.
Semua mahasiswa itu udah.
Kembali ke rumahnya masing-masing dan kita yang mahasiswa Indonesia itu tetap berada di asrama.
Jadi semua kantin-kantin memang ditutup.
Namun semenjak adanya virus ini, di luar kampus kita juga sudah kesulitan untuk mencari makanan.
Dan masker-masker juga kita sulit untuk mencari karena harga juga yang sangat tinggi.
Cuman dapat masker dari teman-teman yang berasal dari negara lain gitu.
Kapan komunikasi terakhir dengan teman teman yang masih ada di sana?
Ayu, apa kemudian yang disampaikan terkait kebutuhan yang paling mendesak saat ini?
Kalau untuk saat ini sih tidak ada kalau yang sangat mendesak.
Cuman ya kita sangat kesulitan mencari makanan sih.
Tapi masih ada kok.
Apakah kemudian Ayu dan teman-teman ini akan berniat kembali untuk balik lagi begitu?
Atau memang masih ada tugas belajar yang belum selesai?
Oh iya, kita dari notifikasi kalau kita itu disuruh jangan balik dulu ke Cina.
Sebelum keadaan benar-benar pulih.
Pihak kampus dengan pemerintah begitu dengan terkait dengan proses belajar mengajar ini bagaimana kemudian?
Karena kita dipulangkan itu disarankan oleh KJRI.
Jadi katanya dari Menteri Pendidikan dan Kebudayaan akan memberikan surat kepada pihak kampus.
Terima kasih Ayu Makfiroh.
Salah satu mahasiswi.
Yang sudah kembali ke tanah air yang menempuh pendidikan di sana.
Terima kasih, Ayu.